Memasuki bulan November, curah hujan yang tinggi telah berdampak pada berbagai wilayah di Jawa Barat.
Di Kabupaten Bandung, luapan Sungai Citarum menyebabkan banjir yang berdampak pada sekitar 2.000 warga di 4 kecamatan.
Banjir juga memutus Jalan Andir Katapang.
Di Kabupaten Bandung Barat, sungai yang berada di sepanjang Jalan Jambudipa, Kecamatan Cisarua, meluap setelah hujan deras mengguyur.
Arus lalu lintas yang menghubungkan antara kawasan Cisarua dan Lembang tidak bisa dilalui.
Di Kota Bandung, banjir juga terjadi akibat luapan Sungai Cibeureum sehingga menenggelamkan puluhan rumah di kawasan Campaka Andir dan berdampak pada lebih 100 kepala keluarga.
Sementara itu di Kabupaten Tasikmalaya, akibat hujan dengan intensitas tinggi menyebabkan longsor di 5 lokasi.
Yaitu di Kecamatan Salawu, Cigalontang, Kadipaten, Bojong Asih,
Dan Culamega, sehingga sedikitnya longsor menimbun 12 rumah warga.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG telah mengeluarkan status waspada bencana hidrometeorologi karena intensitas hujan yang tinggi mulai November ini.
Bencana hidrometeorologi yang diwaspadai adalah banjir, tanah longsor, pergerakan tanah, dan hujan yang disertai angin.
Semua itu berpotensi terjadi baik di kawasan Bandung Raya
Jawa Barat Selatan, seperti di kawasan Garut dan Tasikmalaya.
Juga di Jawa Barat bagian barat seperti di kawasan Cianjur dan Sukabumi.
Intensitas hujan yang tinggi terjadi disebabkan oleh angin daratan atau monson dari daratan Asia.
Yang dominan bercampur dengan kelembaban udara tinggi di wilayah perairan Indonesia.
Hal ini berpotensi membentuk awan-awan hujan.
Selain itu, ada juga pengaruh global, yaitu potensi dampak La Nina yang menambah curah hujan.

Di perairan wilayah Indonesia cukup tinggi begitu.
Pengaruh ini juga memperkuat atau menambah intensitas curah hujan di wilayah Indonesia secara umum.
BMKG memprediksi puncak musim hujan terjadi pada akhir November hingga Desember.
Namun intensitas hujan tinggi masih akan terjadi hingga bulan Februari mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.